Bentrokan kembali terjadi di sekitar wilayah Tanah Abang sejak Rabu pagi.
Barikade polisi yang terdiri dari Brimob dari berbagai daerah mendorong mundur massa ke arah wilayah Tanah Abang dari arah Cideng.
Terjadi saling balas serangan, massa melempari petugas dengan batu, botol, kaca, serta barang-barang lainnya.
Sementara itu dari pihak petugas membalas serangan tersebut dengan gas air mata.
Massa mundur ke arah wilayah Tanah Abang, bahkan sebagian lari ke arah ruko-ruko di sekitar Pasar Tanah Abang.
Sementara itu polisi terus mendorong massa mundur, namun massa justru terus melempar batu dan mendesak polisi untuk bertahan.
Sekitar pukul 8 pagi, akhirnya polisi dan massa berunding. Mereka menyepakati untuk berhenti melakukan serangan dan sama-sama mundur dari posisi mereka masing-masing.
Meski kedua belah pihak telah sepakat untuk mundur.
Wilayah Cideng dan Tanah Abang masih dalam kondisi siaga.
Sejumlah massa juga menunjukkan seperti yang Anda lihat, ini dia ada selongsong peluru yang mereka temukan.
Namun polisi menyangkal dan menyatakan bahwa ini adalah selongsong peluru hampa dan petugas tidak menggunakan peluru tajam.
Nanti ada rekan-rekan yang luka, nanti kita sama-sama ya kita obatin.
Yang penting sekarang mundur, saya tarik mundur.
Jangan berbicara sebelum Pak Polisi yang selesai.
Adik-adik tarik mundur, saya tarik mundur sekarang. Ya.
Supaya tidak ada lagi yang luka-luka. Ya.
Nanti saya pasti akan silaturahmi dengan tokoh di sini.
Ya, saya pasti akan datang.
Karena pada awalnya kita itu dekat.
Kita sering silaturahmi di sini.